Ribuan warga dari berbagai kota kembali menjalani rapid test massal.
Yang digelar di area parkir Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta Pusat, Rabu siang.
Meski sedang berpuasa, masyarakat tetap antusias mengikuti rapid test.
Rapid test gratis ini diadakan oleh relawan Indonesia Bersatu selama sepekan terakhir.
Berbiaya mahal ya, banyak orang yang butuh ya.
Mudah-mudahan pahalanya banyak yang menyediakan.
Ketua Relawan Indonesia Bersatu Lawan COVID-19 Sandiaga Uno mengungkapkan.
dua sembilan ratus lima puluh lima warga telah menjalani rapid test yang digelar selama sepekan terakhir
Dari jumlah tersebut, 28 warga diketahui positif.
Mereka langsung dievakuasi petugas ke Wisma Atlet Kemayoran untuk menjalani isolasi.
Telah dilakukan testing terhadap
Orang sampai dengan tanggal 28 April.
Dan terdapat hasil positif 28 warga masyarakat.
Yang langsung dirujuk ke rumah sakit darurat COVID-19 di belakang sini.